Percuma saja aku punya anak buah tidak berguna.
Pusing-pusing kepala aku.
Pusing-pusing kepala aku.
Lihat rumah ini.
Kesal sama anak itu.
Aku tidak berhasil mendapatkan.
Menemukan Pangeran Jin.
dia masih tidak berhasil
Akhirnya aku menemukan.
Di alam manusia.
Di mana dua tuyul jadul itu berada?
Percuma saja aku punya anak buah tidak berguna.
Pusing-pusing kepala aku.
Au, au, au. Pusing, pusing kepala aku.
Hei, lihat rumah ini.
Pasti bos mau jadi makelar rumah ya.
Aku ingin jadikan rumah ini markas kita.
Ayo kita cek di dalam. Ayo.
Keluar.
Tapi dikit sih.
Gara-gara kalian dua nggak becus.
Gue nggak traktir kalian sushi.
Udah bisa main runwheel-nya?
Oh, kamu belum bisa.
Kenapa nggak pakai pengaman aja?
Asal lo tau ya.
Gue udah bisa main ini.
Kalau gitu kita kompetisi.
Jun kan jago.
Lo diem aja.
Belum pernah dicium sama sendal jepit.
Mendingan lo sendiri aja kali.
Lo takut ya sama kita?
Oke deh, kalau gitu kita battle.
Nggak berani, dia takut.
Tujuannya itu bukan untuk ngalahin kamu.
Tapi aku emang suka rollerblade.
Alah, whatever lah.
Kalau gitu kita battle nanti aja.
Gue masih ada les gitar.
Masih banyak lah pokoknya.
Udah cepetan angkat.
Tapi traktir dulu.
Jadi kamu itu mau manggil pelatih rollerblade ya?
Buat apa toh?
Untuk lomba dong, Mami.
Nih liat dong.
Aduh, ini harus diobatin.
Tadi udah diobatin Mami.
Ini terus.
Si Jun dorong aku, Momi.
Mentang-mentang aku belum canggih mainnya.
Pokoknya Momi harus bikin perhitungan sama yang namanya Pak Junaidi itu.
Mami, pelan-pelan.
Ada apa ini?
Handsomenya Momi terluka parah kayak gini.
Ini harus dibawa ke dokter, Popi.
Arjuna kayak begitu.
Arjuna itu orangnya baik.
Iya, baik dia.
Gak belain anak orang.
Kita itu harus belain anak kita sendiri.
Belain anak sendiri.
Cuma begitu doang.
Ini masih jauh dari jantung anak laki-laki.
Anak laki-laki itu harus kayak Robi.
Otot kawat, tulang besi.
Bukan gigi kawat terus banyak selfie.
kotot kawat tulang besi
Banget.
Aku harus tetap latihan.
Rollerblade aku udah jelek kayak gini.
Kira-kira masih bisa jalan gak ya?
Mau gak mau harus bilang ayah nih.
Kita aja masuk dulu.
Manusia yang ada di dalam rumah ini tidak ada yang bisa melihat kita.
Aku akan menggunakan kesaktianku.
Berubah wujud.
Ki gombal gambul gembol.
Ki Gombal Gambul Gembol.
Aduh, ngapain sih?
Berubah pakai wajah orang.
Wajah Bos Jahil aja sendiri.
Au, au, au, au.
Cerdas juga kalian.
Ya.
Oke lah kalau begitu.
Gombal gambil gembol.
Ki gombal gambil gembal.
Bagaimana penampilanku?
Ini sih kayak pelayan rumah makan Padang.